Ya, sejumlah lembaga survei telah merilis hasil survei elektabilitas capres dan juga partai politik.
Hasilnya, nama Prabowo Subianto masih unggul sebagai capres terkuat di 2024.
Sementara selain Prabowo, nama lain seperti Ganjar Pranowo misalnya.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga memiliki elektabilitas yang relatif tinggi.
Apakah potret survei saat ini dapat menjadi gambaran peta politik nasional?
Dan siapa saja nama-nama lain yang berpotensi muncul ke permukaan sebagai capres 2024?
Seiring dengan dinamika politik sampai dengan 2024 nanti.
Kita akan membahasnya bersama dengan Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Dan juga ada Mas Aditya Perdana, Direktur Pusat Kajian Politik dari UI.
Selamat malam, Reinhardt.
Bang Adi dan juga Mas Aditya, selalu menarik kalau kita membahas soal 2024 ya.
Ini juga publik juga selalu mengakses dan juga mencari tahu siapa sebetulnya nama nama yang populer.
Dan juga cukup kuat di dua ribu.

Hasil survei Bang Adi Praitno yang juga digelar oleh Parameter Politik Indonesia.
Sebetulnya juga masih menempatkan Prabowo Subianto di urutan awal.
Masih memuncaki tangga-tangga survei begitu ya Bang Adi Pray.
Apa yang membuat nama Prabowo masih ada di atas Bang Adi Praitno?
Ini apakah sisa sisa dari elektoral yang kemarin 2019 atau memang ada faktor yang lain?
Banyak variable yang sebenarnya bisa dijelaskan kenapa.
Nama Prabowo selalu memuncaki berbagai survei yang kita lakukan, termasuk lembaga lembaga survei yang lain.
Pertama, Prabowo ini kan memiliki tabungan popularitas plus elektabilitas yang saya kira itu melampaui yang lain.
Prabowo bahkan memulai soal pencapresan ini ketika menjadi calon bakal wakil presiden.
Cawapres gitu ya yang berpasangan dengan Megawati.
kemudian setelah itu kita juga tahu dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Prabowo juga bertanding di Pilpres.
Karena dalam pertanyaan pertanyaan survei.
Kalau kita tanya kira kira Bapak Ibu.
Kalau pilpres diadakan hari ini, kira kira siapa yang akan dipilih?
Maka yang ada di benak masyarakat yang dikenal paling utama adalah Prabowo.
Jadi wajar sebenarnya kalau Prabowo itu dianggap sebagai sosok yang paling banyak memuncaki berbagai survei.
Kemudian kenapa muncul nama Ganjar, kemudian Anies Baswedan?
Harus kita akui dua orang ini juga memiliki tabungan politik elektoral yang dimulai ketika mereka menjadi kepala daerah.
Itu orang juga tidak terlampau kenal Ganjar Pranowo.
Tapi belakangan memasuki periode kedua sebagai gubernur Jawa Tengah.
Ganjar yang kemudian aktif di medsos, yang kemudian viral di berbagai media.
Secara perlahan digandrungi sebagai calon pemimpin yang diproyeksikan untuk bertanding di.
Saat ini dianggap sebagai sosok di luar pemerintahan.
Satu-satunya, the one and only yang relatively leading gitu ya.
Yang kemudian orang juga mengaitkan dengan Pilpres 2024.
Hal hal yang semacam ini, Reinhardt, yang sebenarnya bisa dijelaskan kenapa Prabowo, Ganjar, Anies ini.
Selalu muncul dalam top of mind.
Ataupun pertanyaan tertutup yang selalu dilakukan oleh survei.
Termasuk survei kita yang dilakukan dalam Februari yang kemarin.
Belum nemu saya misalnya survei survei lain yang dilakukan oleh lembaga teman teman gitu.
Yang menunjukkan ada misalnya calon alternatif yang memuncaki survei.
Belum nemu saya sebenarnya, Reinhardt ya.
Itu artinya bahwa elektabilitas yang ada dalam survei survei itu tidak terlepas dari popularitas.
Keterkenalan mereka yang sebenarnya sudah jauh-jauh hari itu dimulai oleh figur figur kunci yang muncul.
Dalam survei itu.
Menarik Bang Adi Praetno.
Jadi ada banyak variable, tapi paling tidak tabungan popularitas dan juga elektabilitas yang dimiliki Prabowo.
Memang lebih signifikan dibanding dengan nama nama yang lain.
Meskipun kemudian kalau dari hasilnya surveinya parameter politik.
Agak tidak begitu jauh ya gap antara katakanlah Pak Prabowo dengan Anies ataupun dengan Ganjar begitu ya.
Prabowo ada di angka 20 persenan, sementara yang lain di angka 14 sampai dengan 15%.
Saya ke Mas Aditya.
Mas Aditya, masih nama-nama yang relatif tokoh tokoh lama ini Mas Aditya.
Yang memuncaki survei-survei dari beberapa lembaga survei.
Selain kemudian nama nama kepala daerah yang juga mulai mencuat ya.
Apa yang Anda lihat, Mas, dari hasil survei ini?
Katakanlah Prabowo yang masih cukup dominan di beberapa hasil survei.
Apakah ini kemudian juga memang melihat realitas politik yang ada saat ini atau seperti apa?
Ya, kalau dari hasil survei kan sebenarnya ingin mengindikasikan bahwa.
Kalau disebut dengan tokoh lama itu kan mungkin hanya Pak Prabowo yang muncul namanya ya.
Karena memang kalau dari
Sisi pengalaman dan juga track record beliau yang sudah cukup panjang.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Adi itu.
Sudah membuktikan bahwa Pak Prabowo memang sudah sangat populer di mata masyarakat dan atau pemilih kita.
Saat ini sekarang eranya adalah era kepala daerah yang berasal dari bawah gitu ya.
Untuk kemudian kita munculkan setelah Pak Jokowi berhasil menang di tahun 2014. Dan ini menurut saya adalah satu tren yang
Sebagai sebuah dampak positif dari pelaksanaan pilkada gitu ya.
Jadi kita memunculkan banyak calon-calon pemimpin nasional di tingkat nasional yang kemudian bisa muncul dari bawah.
Artinya kita punya potensi begitu banyak calon pemimpin yang seharusnya bisa muncul dari daerah-daerah.
Dan kita dukung sepenuhnya untuk itu dan tidak hanya berasal dari pusat saja gitu atau dari Jakarta.
Jadi itu yang saya merasa pemilu 2024 punya nilai strategis.
Atau titik trajektori yang sangat penting buat politik Indonesia ke depan.
Karena memang kita akan memiliki calon-calon pemimpin nasional yang sebenarnya sangat beragam dan tidak perlu dikhawatirkan soal itu.
Jadi era setelah Pak Jokowi berhasil menang menjadi presiden di 2014 itu membuka ruang seluas-luasnya.
Dan seharusnya di tahun 2024 itu kita punya harapan tidak lagi melulu menjadi dua pasangan, Mas.
Yang kemudian dikondisikan elit politik.
Saya punya ekspektasi tinggi soal itu karena saya sangat yakin konstelasi politik 2024 itu mestinya sangat beragam dengan situasi yang ada saat ini.
Manakala ada begitu banyak variasi-variasi calon kepala daerah yang seharusnya kita bisa dorong menjadi pemimpin nasional di periode berikutnya.
Itu menurut saya catatan yang paling penting untuk kita bisa sampaikan ke publik.
Ya, Mas Aditya, meskipun kita tahu bahwa oke sekarang hasil surveinya beberapa kepala daerah masuk ke dalam 5 besar atau bahkan 10 besar begitu ya dalam beberapa survei.
Tapi kita tahu realitas politik yang lain bahwa ada kemungkinan bahwa para kepala daerah ini juga akan terganjal dengan revisi undang undang pemilu begitu.
karena kan nantinya akan disamakan semua di tahun dua ribu dua puluh empat
Ini seberapa jauh menurut Anda berdampak terhadap peluang kepala daerah ini muncul tiba tiba sebagai calon alternatif untuk capres 2024?
Saya punya pandangan pilkada 2022 atau 2023 itu menurut saya nggak penting, Mas.
Karena buat saya yang penting itu adalah regenerasi politik di tahun.
2024. Dan kita perlu untuk memikirkan bahwa ada begitu banyak potensi calon presiden yang berkompeten gitu, yang berasal dari bawah, yang seharusnya kita dorong seluas-luasnya.
Dan ketika misalkan mereka para kepala daerah ini di Jawa ya paling nggak ya.
Yang kita perhatikan ini yang tadi disebutkan ada top 5-nya itu lima terbaiknya itu.
Ya kita dorong saja mereka untuk kemudian.
Untuk menjadi calon.
Dan menurut saya adalah layak untuk dipersiapkan dari sekarang gitu.
Jadi jangan kemudian ragu untuk kalau memang ingin menjadi calon presiden harus dipersiapkan dari sekarang.
Dan partai politik juga harus mempersiapkan dari sekarang untuk melirik mereka menjadi calon yang potensial.
Jadi artinya apa yang dilakukan oleh teman-teman konsultan politik ini termasuk Mas Adi Prayitno.
Itu adalah kita dorong sama-sama untuk kontestasi yang sangat terbuka dari sekarang.
Untuk kemudian siapa yang berani untuk mencalonkan siapa.
Kemudian kompetisi itu sudah bisa dimulai dari sekarang.
Jadi artinya faktor pilkada itu di 2022 itu menurut saya tidak begitu relevan untuk kemudian kita masuk ke jebakan, Mas.
Jebakan yang selalu dibikin oleh banyak politisi untuk mengatakan bahwa jabatan gubernur tertentu di waktu tertentu itu untuk sebagai batu loncatan di Pilpres 2024 misalkan.
Buat saya kita harus membuka ruang yang seluas-luasnya untuk memberikan.
Sesuatu yang baru buat publik bahwa kita harus masuk arena yang baru di pemilu presiden 2024, Mas.
Jadi genderang kompetisi sebetulnya sudah dimulai ketika Bang Adi Praitno dan kawan-kawan sudah mulai mengeluarkan hasil survei.
Nama-namanya sudah jelas gitu.
Tapi kita break dulu.
Nanti di segmen berikutnya saya akan bahas soal kemudian nama-nama yang tadi itu ya.
Tren kepala daerah yang kemudian mencuat.
Paling tidak dari survei Anda saja saya lihat ada Pak Anies, Pak Ganjar, Kang Emil begitu ya, dan juga Bu Risma.
Ketua Umum Parpol hanya ada Mas Agus dan juga Pak Prabowo. Ini.
Ini apa yang membuat kemudian tren ini naik dan para ketum parpol ini ke mana sebetulnya, Bang Adi Prayitno, dari temuan-temuan Anda?
Kita bahas nanti di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kembali di Newscast, saya akan langsung ke Bang Adi Praitno.
Tren untuk kepala daerah yang muncul.
Apa yang Anda temukan dari survei yang Anda lakukan?
Ini kan karena ada Pak Anies Baswedan, Pak Ganjar, Ridwan Kamil, sampai kemudian ada Bu Tri Risma hari ini.
Ya tentu karena posisi mereka yang saat ini sebagai gubernur.
Kenapa ada nama Anies dan Ganjar Pranowo?
Satu, yang saya sebutkan tadi.
Dua gubernur ini memang cukup familiar di media.
Di medsosnya juga aktif.
Public relationnya juga bagus.
Jadi hal-hal yang sifatnya pribadi.
Sekalipun sepedaan Pak Ganjar itu bisa viral seminggu dua minggu.
Ataupun jalan santai sepedanya Anies Baswedan.
Itu bisa viral terjadi di mana mana.
Jadi dua sosok kepala daerah ini saat ini sedang menjadi orbit pemberitaan begitu banyak media massa.
Ya sederhananya media darling.
Tapi Reinhardt satu hal.
Sekalipun muncul nama Anies dan Ganjar Pranowo.
Nama nama ini sebenarnya tidak sekuat apa yang terjadi pada Jokowi waktu awal masuk ke Jakarta.
Tren survei dalam tahun 2020 misalnya ya.
Anies Ganjar di angkanya 12, 13, 12, 13, saling salip menyalip di margin of error ya.
Dulu Jokowi baru setahun masuk Jakarta sudah melampaui nama nama top.
Jokowi itu melampaui nama Prabowo, melampaui nama Megawati Soekarno Putri.
Menampaui nama SBY saat itu.
Dia baru setahun gitu ya.
Kemudian dengan satu tampilan politik yang disebut dengan wong cilik, bajunya kotak-kotak.
Nah, Ganjar Pranowo memang menjadi orang yang selalu masuk tiga besar.
Tapi elektabilitasnya nggak melesat, padahal Ganjar ini sudah dua periode sebagai kepala daerah di Jawa Tengah.
Begitupun dengan Anies Baswedan.
Sudah 3 tahun berjalan sebagai kepala daerah.
Masih agak jauh dengan Prabowo yang sebenarnya elektabilitasnya stagnan.
Itu artinya apa?
Sekalipun kepala daerah ini menjadi media darling.
Menjadi sorot utama pemberitaan.
Tapi kerja mereka ini sebenarnya.
Hanya berkutat di wilayah itu itu saja.
Menyeluruh di berbagai kanal.
Kalau kemudian nama.
Kalau kemudian nama Tri Risma hari ini.
Ini yang kemudian kan juga muncul ya.
Apa temuan Anda dari nama ini?
Sebagai satu-satunya calon yang mungkin terkuat ya.
Ini bagaimana ini bang?
Ya, kalau melihat tren survei.
Sebenarnya Risma ini selalu masuk dalam enam besar.
Kandidat yang selalu diproyeksikan.
Cukup potensial bertanding di 2024.
Nah, posisinya agak sedikit lompat gitu ya.
Melampaui sejumlah nama seperti.
Ahy ataupun Sandi sekalipun.
Karena posisinya yang kemudian mulai.
Beraktivitas di Jakarta.
Yang kemudian melakukan gebrakan politik.
Itu tidak main-main.
Publik kemudian teringat.
Kalaupun toh belusukan disebut pencitraan.
Itu sudah dilakukan jauh jauh hari sebagai.
Wali kota di Surabaya.
Tahun bahkan gitu ya.
Ada kecenderungan tren positif ke Risma.
Satu, karena dia memang.
Ekspektasi publik yang cukup luar biasa.
Sepertinya juga ada preferensi pilihan yang.
Merepresentasikan kelompok perempuan.
Karena di antara sekian banyak nama nama kandidat capres ini.
Yang menjadi rising star.
Jadi publik juga ingin melihat.
Ada suasana baru sebenarnya.
Supaya figur figur kunci itu.
Ya jangan hanya Prabowo lagi.
Bukan Sandi lagi.
Bukan Ganjar lagi.
Tapi ada Risma yang sebenarnya perempuan yang.
Saat ini tetap di orbit.
Satu pemberitaan politik.
Yang kemudian diproyeksikan cukup potensial bertanding.
Sekali lagi Reinhardt.
Apa pun yang terjadi dari elektabilitas kandidat ini.
Ini kan jalan panjang menuju 2024.
Selain tergantung dengan undang undang pemilu.
Yang disebut oleh banyak orang.
Saya menyebutnya ada satu kunci.
Yang cukup menentukan.
Yaitu kekuatan oligarki partai politik.
Ganjar boleh populer.
Kalau Mbak Megawati tidak merestui agak berat, Mas.
Risma boleh oke kerjanya.
Rising star gitu.
Dari kalangan perempuan.
Kalau veto player.
Pak Megawati sebagai ketua umum tidak memberikan restu.
Begitupun dengan Anies Baswedan.
Boleh populer yang dianggap merepresentasikan kelompok oposisi saat ini.
Tapi kalau tidak punya kendaraan partai,
Elektabilitas capres yang ada saat ini dalam potret survei.
Itu sekali lagi harus berhadapan dengan kekuatan oligarki partai politik.
Yang saat ini cukup dikendalikan oleh ketua umum ketua umum mereka.
Yang dalam survei survei itu rendah.
Itu yang saya sebut paradoks.
Satu sisi politik kita ini ditentukan oleh ketua umum ketua umum partai politik.
Karena syarat menjadi capres harus berasal dari dukungan partai politik.
Pada saat yang bersamaan, ketua umum ketua umum partai ini tidak muncul dalam survei.
Kalaupun toh muncul paling di angka sekian persen, ya paling ada satu dua seperti Prabowo.
Ahy juga muncul tapi agak stagnan dilampaui oleh kandidat kandidat yang lain.
Inilah paradoks panjang politik kita menuju jalan panjang yang saya sebut berliku dan mendaki.
Menuju 2024. Baik.
Mas Aditya, paradoks ini menarik karena memang dari hasil sejumlah lembaga survei juga.
Merilis nama-nama ketua umum partai justru tidak populer sebagai capres.
Hanya beberapa saja, Prabowo dan juga AHY.
Apa yang Anda baca dari oligarki politik yang tadi juga sempat disampaikan oleh Bang Adi Praitno?
Iya, itu memang fakta politik ya Mas.
Ya, artinya kita sudah melewati pemilihan presiden secara langsung itu dari sejak 2004.
Situasi di setiap pilpres itu memang relatif sama bahwa.
Sepopuler apa pun orang ketika disurvei politik gitu ya, pasti nanti akan ujung-ujungnya sangat tergantung dari situasi di mana enam detik-detik terakhir pada masa pendaftaran.
Jadi yang seperti disampaikan oleh Mas Adi Prayitno itu situasi yang memang akhirnya masuk di lingkaran inti oligarkinya itu.
Dan pesan yang saya sebenarnya ingin sampaikan adalah kita ingin bisa membongkar itu, Mas.
Jadi artinya apa yang disampaikan hari ini dari berbagai pemberitaan terkait dengan calon calon presiden.
Itu seharusnya bisa di maintain ya, dipertahankan untuk kemudian untuk melihat bagaimana track record perjalanan dan kemudian capaian yang dilakukan oleh para calon itu.
Secara berkelanjutan gitu ya.
Sehingga kemudian nanti kita pemilih itu jangan kemudian beli kucing dalam karung gitu ya.
Yang biasanya itu terjadi di detik-detik terakhir masa pendaftaran capres gitu ya.
Artinya kita punya ruang yang sangat panjang dan leluasa gitu.
Bagi semua pihak, kalau dari sisi kita sebagai pemilih, tentu kita punya kesempatan untuk menilai lebih leluasa gitu ya.
Bagi si tim kampanyenya atau tim suksesnya si calon presiden itu juga punya luasa untuk bisa mengukur diri performance.

dan untuk bagi partai politik terbasis keadaan politik terbasis keadaan politik terbasis keadaan politik
terbasis yang tadi disebutkan oligarkinya itu ya juga punya kesempatan untuk menimbang nimbang secara serius
Tetapi itu dilakukan jauh lebih panjang.
Jangan kemudian kita dipaksakan, publik itu dipaksakan pada detik detik terakhir.
Jadi seperti kita melihat lotre gitu Mas, detik-detik terakhir dan kemudian ketika dibuka semua menjadi sangat penasaran.
Dan kita seharusnya sudah bisa masuk area-area yang ini menjadi bagian penting dari edukasi publik gitu ya.
Bahwa siapa.
Siapa pun calon dia harus bisa bertarung gagasan, bisa menampilkan citra kerja ke publiknya itu jauh lebih panjang gitu ya, lebih jelas gitu ya.
Karena saya sangat yakin kepala daerah, paling nggak kalau saya kan melihat mengkategorikan ada tiga ya.
Apa namanya, kepala daerah, kemudian menteri, dan juga ketua umum partai yang memang berpotensi untuk menjadi calon presiden.
Mereka punya peluang yang sama gitu ya.
Untuk kemudian dicek popularitas, elektabilitas.
Dan juga untuk kemudian kesempatan menyapa para pemilih kita.
Jadi mereka tetap harus menyapa para pemilih gitu.
Nggak bisa kemudian hanya mengandalkan popularitas dan elektabilitas.
Mereka harus kita paksa si calon-calon presiden ini untuk keliling Indonesia, Mas.
Mereka harus menyapa teman teman di Papua, teman teman di Aceh, di Manado dan sebagainya.
Nggak bisa mentang-mentang para gubernur di Jawa yang mengandalkan popularitas di Jawanya saja gitu.
Mentang-mentang di Pulau Jawa penduduknya banyak gitu ya.
Enggak juga gitu.
Ini kan pemilunya pemilu Indonesia.
Mereka harus dikasih kesempatan untuk keliling Indonesia.
Makanya menurut saya tadi saya sampaikan di awal.
Membicarakan pilkada kemarin di 2022 itu nggak relevan.
Karena kalau memang mereka mau serius jadi capres,
Siapkan diri dari sekarang, fundraisingnya disiapkan, kampanyenya, uangnya juga, isi tasnya juga harus disiapkan.
Itu yang juga menurut saya bisa untuk dikasih kesempatan untuk melihat itu semua.
Pertanyaannya yang paling penting kemudian adalah mereka berani apa enggak gitu.
Capres-capres itu berani atau enggak?
Nanti nunggu para penyokong dananya itu di detik-detik terakhir yang tadi disampaikan oleh Mas Adi Prayitno.
Sehingga kalau udah ada kepastian di situ, maka kemudian mereka akan bilang, iya saya berani gitu.
Biasanya begitu, Mas.
Biasanya yang terjadi begitu.
Belakang-belakangan dulu nunggu ada yang memastikan siapa yang kemudian akan memberikan dana.
Itu yang kemudian baru berani memajukan diri.
Makanya saya paksa sekarang mereka untuk.
Terang-terangan saja kalau memang mau jadi capres, jadilah capres gitu.
Jangan kemudian setengah hati.
Baik, Mas Aditya.
Tadi ada yang menarik juga yang Bang Adi Prayitno sebutkan.
Ini soal tren positif dari Risma ya.
Yang kemudian masuk, memang selama ini selalu masuk ke dalam bursa capres.
Tapi ini juga naiknya cukup positif.
Anda membaca kalau soal Risma ini bagaimana menurut Anda?
Mas Aditya, apakah ini karena faktor kemudian sudah ditarik diboyong ke Jakarta jadi mensos?
Atau memang seperti apa tokoh ini?
Ada banyak aspek ya.
Memang kan Bu Risma ini kalau menurut banyak hasil survei.
Popularitasnya itu bukan hanya ketika saat ini gitu ya.
Jadi yang kalau istilahnya Mas Adi Prayitno tabungan elektoralnya itu sudah cukup panjang gitu ya.
Jadi ketika pilkada Jakarta kemarin saja.
Beliau sudah populer gitu ya.
Dan banyak spekulasi politik mengatakan beliau layak untuk ditarik ke Jakarta bertarung.
Berkompetisi bersama Ahok dan sebagainya.
Artinya potensi Bu Risma itu memang sudah ada gitu ya.
Sehingga kemudian ketika beliau itu ditarik ke Jakarta sebagai menteri.
Peluang itu memang semakin lama semakin besar.
Untuk kemudian semakin populer, peluang untuk bisa menjadi pejabat publik yang levelnya lebih tinggi itu juga semakin besar.
Satu. Yang kedua, saya merasa bahwa ada dugaan yang mungkin nanti bisa dikonfirmasi ke teman teman PDIP adalah.
Bisa jadi PDIP sedang mencoba mencari banyak tokoh-tokoh yang kemudian mereka jual ke publik untuk kemudian mereka tes.
Jadi PDIP itu mungkin akan punya pilihan yang sangat banyak, Mas.
Ada Bu Risma, ada mungkin Pak Ganjar, ada apa namanya Mbak Puan dan sebagainya.
Jadi artinya ini secara pilihan politik bagi partai itu mereka akan punya calon yang relatif banyak dan mereka tidak ketakutan soal itu.
Dan menurut saya itu adalah sesuatu yang positif.
Dan selayaknya tiap partai politik juga punya strategi yang sama.
Jadi mereka punya banyak calon-calon yang
Sudah dipersiapkan untuk kemudian mereka bisa kompetisikan di pilpres nanti gitu.
Bang Adi Praitno, dari survei Anda apakah juga menemukan komposisi yang difavoritkan ya, katakanlah begitu, oleh publik?
Ini komposisi yang seperti
Karena selama ini kan kita terjebak dengan dikotomi misalnya sipil dan militer, tokoh agama dan siapa begitu ya, atau kemudian Jawa dan non Jawa.
Nah, apakah itu kemudian masih juga dipertimbangkan oleh pemilih, oleh masyarakat untuk melihat
Sosok seperti apa sih yang memang diinginkan oleh publik di tahun 2024?
Tapi kita bahasnya nanti di segmen terakhir dialog.
kami akan segera kembali ke saat lain
Saya akan lanjutkan kita ngobrol mengenai pilpres ataupun nama-nama di Capres.
2024 Prabowo masih terkuat sementara di hasil survei.
Ada Pak Anies Baswedan, Ridwan Kamil, Ganjar, Bu Risma sampai dengan Agus Harimurti Yudhoyono.
Bang Adi Prai, kalau saya lihat dari rilis survei Anda, ini kan yang paling favorit militer sipil ya.
Bang Adi Praitno, apa temuannya terkait dengan ini? Apa penjelasannya, Bang?
Kalau saya membaca ada semacam siklus 10 tahunan.
Kombinasi antara militer dan sipil.
Ini relatif favorit ketimbang kombinasi yang lain ya.
Pertama yang saya sebut sebagai siklus 10 tahunan itu.
Dulu kan SBY sebagai mantan panglima, maksud saya sebagai tentara yang punya latar belakang militer itu kan cukup diidolakan oleh banyak orang.
Sosok pemimpin yang gagah tinggi gitu.
Kemudian dianggap memiliki visi kebangsaan yang kuat.
Setelah itu orang bosan mencoba untuk mencari seorang pemimpin yang menjadi antitesa.
Sesuatu yang agak sedikit berbeda.
Secara diametral dengan SBY, maka muncullah sosok Jokowi yang orangnya secara postur berbeda. Gitu.
Kemudian orangnya tidak terlampau formal.
Seperti kebanyakan orang di mana mana.
Maka yang muncul adalah Jokowi adalah kita, Wong Deso, dan lain-lain.
Itu adalah sebagai satu narasi yang sebenarnya satu kerinduan di mana ada semacam perputaran rotasi keinginan orang.
Untuk mencari pemimpin yang memiliki latar belakang yang berbeda beda.
Nah, setelah Jokowi dua periode tidak jadi.
Presiden, orang kemudian mencari sosok lain.
Kira kira dari mana? Ada akamawan kah? Apakah dari pengusaha kah?
Atau kelompok ekonomi lain yang kemudian kuat.
Ternyata yang muncul dalam survei kita, itu Mas Reinhardt dan Mas Aditya.
Orang melihat kok sepertinya butuh pemimpin yang berlatar belakang militer.
Jadi kembali lagi ya.
Sehingga tidak terjadi huru hara di mana mana.
Stabilitas politik itu relatif bisa dikendalikan dan kemudian itu bisa nyaman.
Karena bisa menggantikan berbagai faksi faksi politik dan seterusnya.
Itu adalah hal yang kemudian bisa dijelaskan.
Kenapa varian militer dan sipil itu relatif agak sedikit diuntungkan dalam berbagai survei.
Yang kedua, selain militer sipil, orang masih melihat Jawa non Jawa, Mas.
Dalam langgam politik kita itu ya kalau calonnya itu dari Jawa.
Maka calon wakilnya itu adalah dari non Jawa.
Dan Islam dan Islam.
Tiga variable yang bisa dijelaskan yang menjadi favorit.
Ya kini tidak lepas dari masyarakat kita dari dulu.
Sebelum Indonesia merdeka terjebak pada satu kubangan politik aliran itu, Mas.
Makanya Clifford Geertz ketika menulis buku Religion of Java.
Itu kan sebenarnya memotret bagaimana pola pikir masyarakat kita yang berimplikasi terhadap kehidupan politik.
Yang sebenarnya sudah terpola sejak awal, Mas.
Urusan kunut nggak kunut itu bisa menjadi preferensi politik yang berbeda.
Itu bisa menjadi pilihan politik yang berbeda beda di kita.
Nah, itu yang pertama.
Menyambung tadi tentang elektabilitas nama nama.
Tapi kita berkaca pada pemilu 2019 lalu, Reinhard dan Mas Aditya.
Bahwa mereka tidak terlampau peduli sebenarnya dengan elektabilitas.
Yang penting mereka ini bisa maju pilpres 2024 tujuannya satu.
Tentu mereka ingin menang pilpres.
Yang satunya lagi adalah mengamankan suara pileg.
Karena keserentakan pemilu di 2019 itu menguntungkan partai partai yang punya jagoan yang bertanding.
Kotel efek itu ya, Bang Adi Praitno.
Artinya masyarakat itu ingin memilih caleg yang punya jagoan maju di presiden.
Ini yang sepertinya sedang juga dirancang oleh calon calon ketua umum partai politik.
Yang sekalipun elektabilitasnya kalah mentereng dari yang lain.
Saya kok cukup hakul yakin mereka akan ngotot ke depan, maju bertanding sekalipun dengan bekal elektabilitas seadanya.
Maka kemudian nama nama seperti Erlangga, kemudian ada AHY, Zulhas, kemudian Presiden PKS gitu, dan lain-lain.
Saya kira juga akan dipaksakan untuk bertanding di 2024.
Sekali lagi untuk mengamankan suara pileg.
Pilpres ya kalau menang bonuslah dari Allah Subhanahu wa taala.
Tapi bahwa persoalan pileg ini perlu.
Karena pengalaman 2019 bahwa mereka yang begitu kuat saat ini posisinya di Senayan, kursinya meningkat.
Ya karena mereka punya jagoan calon presiden dan calon wakil presiden.
Itu sebenarnya yang bisa kita tangkap, Reinhardt.
Bang Adi Praitno, baik. Artinya ada pragmatisme partai politik di situ.
Di atas kertas berarti Anda melihat tetap yang paling aman adalah yang punya tiket adalah tentu adalah ketua umum partai.
Sekalipun kemudian secara elektabilitas mereka jauh tertinggal dibanding nama-nama lain seperti yang sudah kita bahas.
sekalipun kemudian secara elektabilitas mereka jauh tertinggal dibanding nama nama lain seperti yang sudah kita bahas
sekalipun kemudian secara elektabilitas mereka jauh tertinggal dibanding nama nama lain seperti yang sudah kita bahas

Itu satu menang pilpres, yang kedua menang pileg. Caranya apa? Ya maju di pilpres.
Saya kira ketua ketua umum partai politik harus berpikir realistis bahwa mereka jangan terlampau mudah memberikan tiket murah kepada calon calon yang hanya berbekal elektabilitas.
Tapi mereka dikorbankan sebagai ketua umum, tidak punya kesempatan.

Bukankah menjadi ketua umum partai itu adalah keinginan puncaknya adalah sebagai calon presiden?
Dan syukur kalau menang. Nah, gitu Mas.
Oke, ya baik. Mas Aditya, Anda melihatnya bagaimana? Kalau kemudian iya memang elektabilitas boleh tinggi.
Tapi kan ya kembali lagi ujung ujungnya adalah di partai politik. Nah, ini yang kemudian juga akan bisa jadi menjadi proyeksi di
Iya, saya nyambung yang terkait dengan ketua umum partai ini ya.
Saya pikir logikanya sangat sederhana dan sangat penting gitu ya.
Bahwa ketika mereka sudah mencapai puncak di sebuah partai, yang mereka harus perjuangkan adalah partai itu menang di dalam pemilu.
Dan kemudian yang bersangkutan ketumnya juga harus menang sebagai presiden gitu ya.
Itu logika ketika partai itu didirikan memang seperti itu untuk mengikuti pemilu.
Jadi obsesinya seorang ketua umum partai adalah dua itu. Jadi nggak ada urusan dengan yang lain gitu.
Jangan kemudian obsesi ini jadi jangan menteri gitu ya. Jadi obsesinya harus jadi apa namanya presiden.
Oleh karena itu PR yang menurut saya harus bisa dilakukan oleh ketum partai adalah bukan memberi ruang dan memberi jalan karpet merah kepada calon calon lain gitu loh.
Berikan kesempatan buat mereka sendiri juga untuk membuktikan elektabilitas dan popularitasnya.
Dengan cara apa? Ya mereka harus keliling seluruh Indonesia.
Dengan berbagai potensi yang mereka punya, dengan kesempatan yang mereka punya juga gitu ya.
Karena ruang gerak sebagai ketua umum partai tentu jauh leluasa ketimbang pejabat apa namanya publik gitu ya.
Baik itu apa namanya kepala daerah ataupun juga menteri.
Kalau kepala daerah itu kan ruangnya terbatas gitu ya. Jadi bisa dibayangkan gitu ya.
Gubernur Anies selama seminggu 5 hari kerja, 2 harinya hanya di Jakarta.
Sisanya di keliling Indonesia karena punya tujuan untuk jadi calon presiden.
Kan nggak masuk akal juga, ntar pasti akan dibullying netizen se-Indonesia itu, Mas.
Tapi artinya ada peluang-peluang yang memang sebenarnya bisa dipahami bahwa apa namanya mereka-mereka itulah si ketua umum ketua umum partai yang punya potensi untuk bisa menjadi calon presiden yang sesungguhnya gitu.
Jadi itu yang seharusnya bisa kita dorong untuk kemudian mereka punya kesempatan untuk meningkatkan elektabilitasnya tersebut, Mas.
Bang Adi Praitno, bicara soal peluang ya.
Di luar nama-nama yang tadi sudah kita bahas.
Tadi kan juga Anda di awal menyebut bahwa nama nama ini tidak sebesar melejit seperti ketika Pak Jokowi masuk ke Jakarta langsung melampaui nama nama besar lainnya.
Ini kan artinya semua ada di tataran yang belum ada yang sangat signifikan kekuatannya.
Nah, di tengah potret itu apakah masih mungkin ada tiba-tiba kita lihat jalan panjang ke 2024 ada nama-nama
Yang bisa saja menyalip.
Atau kemudian langsung.
Muncul sebagai rising star lainnya begitu ya dari nama-nama ini.
Paling tidak kan yang ada potret ini di 15 besar ataupun 10 besarnya.
Misalnya ada Sandiaga Uno misalnya.
Atau kemudian ada Ibu Puan Maharani.
Ada Erick Thohir juga misalnya.
Ya tentu saja kemungkinan kemungkinan itu ada.
Dalam politik kan serba dinamis dan serba banyak kejutan kejutan yang sebenarnya selalu datang tanpa diduga.
Nama nama yang disebut oleh Mas Nashat bisa saja muncul.
Apalagi misalnya di 2022, di dua ribu.

Ini kan tidak akan ada panggung kepada kepala daerah.
Terutama di 172 wilayah untuk profiling mereka menuju jalan panjang di 2024.
Anies akan diuji elektabilitasnya setelah tidak lagi jadi gubernur di 2024.
Ganjar Pranowo akan diuji elektabilitasnya.
Ridwan Kamil akan diuji elektabilitasnya ketika sudah tidak lagi menjadi gubernur di Jawa Tengah dan di Jawa Barat.
Dan ini yang sebenarnya di situlah kemudian akan muncul.
Potensi ya figur figur alternatif lain.
Entah itu dari ketum parpol, entah itu menteri menteri yang saat ini juga memendam ingin maju di 2024.
Tergantung bagaimana momentum itu diciptakan.
Kan tidak ada yang tahu bahwa tiba tiba misalnya muncul vaksin yang kemudian bisa menjinakkan dan bisa membasmi corona.
Nah, siapa pun yang nemu vaksin itu bagi saya akan menjadi idola.
Anggap sebagai orang yang akan cukup layak untuk diperhitungkan untuk
Orang yang dianggap menemukan satu racikan solusi di tengah kengerian hidup di bawah pandemi seperti sekarang ini.
Itu tidak bisa dianggap main main.
Karena sekali lagi politik ini soal momentum.
Setiap zaman ada orangnya dan setiap orang ada zamannya.
Jangan jangan kepala kepala daerah yang top saat ini mereka itu ya karena posisinya sebagai gubernur.
Kalau sudah tidak lagi sebagai gubernur, maka tamatlah mereka.
Tidak ada pemberitaan gitu ya.
Tidak lagi viral dan.
Itu mungkin seperti Saya kira membayangkan bahwa mereka juga harus berliku dan mendaki juga menapaki 2024 itu, Mas Reinhardt.
Itu mungkin seperti.
Yang bisa menyangka misalnya tiba tiba ketua umum Golkar bisa rising star.
Tiba-tiba pemulihan ekonomi bagus gitu.
Tidak pernah nyangka pasca pandemi.
Ataupun Erick Thohir sebagai Menteri BUMN yang dianggap mampu mengorganisir sektor BUMN kita yang kemudian bisa menghasilkan laba yang cukup banyak.
Ataupun Sri Mulyani.
ataupun sri mulyani
Sebagai perempuan juga yang dianggap smart karena krisis dan kebijakan ekonominya yang selalu mantap.
Kita tidak pernah tahu.
Itulah yang saya sebut bahwa di 2022 akan mulai kelihatan siapa yang elektabilitasnya ini stabil, stagnan, atau dia melesat ke depan.
Di situlah kemudian kita bisa melihat bahwa akan muncul potensi potensi baru yang di antara nama nama yang selalu muncul dalam survei ini.
Itu potret itu mungkin bisa kita lihat dari Pak Gatot Nurmantio.
Saat itu ya, Bang Adi Prayitno.
Ketika di awal, ketika jadi panglima, surveinya cukup tinggi.
Tapi belakangan kita lihat setelah tidak menjadi siapa siapa saat ini, namanya meskipun masih ada tapi kemudian ada di urutan urutan belakangan begitu.
Saya ke Mas Aditya.
Mas Aditya, dari potret ini menurut Anda pihak-pihak mana atau tokoh-tokoh siapa yang kemudian sebetulnya quote unquote diuntungkan ya?
Ini kan misalnya begini.
Ada kepala daerah.
Oke, sekarang boleh tinggi ya.
Tapi kan nanti akan diuji ketika 2022 atau 2023.
Tadi Bang Adi Prayitno katakan.
Ada misalnya ketua umum partai politik.
Oke, dia punya tiket, tapi kemudian faktanya kemudian kalaupun elektabilitasnya kalah juga belum tentu kemudian akan menang.
Nah, ini apakah ada dari situasi politik, apakah kemudian ada memang yang diuntungkan secara politik, artinya mereka bisa kemudian menyalip atau bagaimana?
Kata kuncinya memang di partai ya Mas ya.
Saya menduga memang di partai.
Karena mau tidak mau pencalonan presiden itu di partai politik.
Sehingga kemudian posisi ketua umum partai memang sangat sentral dalam konteks pencalonan.
Artinya dalam situasi yang memang tidak ada pilkada di 2022, maka kepala daerah yang berniat untuk mencalonkan diri, pilihan yang paling masuk akal adalah mulai sekarang untuk bisa mendekat ke partai-partai politik.
Entah kemudian yang tadinya tidak ada afiliasi dengan partai, mungkin bisa dipinang menjadi pengurus partai sehingga kemudian dapat posisi dan kemudian nanti punya peran untuk bisa keliling daerah misalkan dan sebagainya.
Dan pada saat yang bersamaan juga ketua umum partai ini juga mereka sedang mempertimbangkan dirinya sendiri kan.
Tentu dia juga mempertimbangkan dirinya juga layak untuk dijual untuk ke pemilih.
Artinya memang kompetisinya itu menjadi sangat ketat ya.
Bagi partai pilihannya menjadi sangat banyak dan menurut saya ini adalah kesempatan juga yang luas bagi pemilih kita bahwa calonnya itu banyak gitu ya.
Nggak hanya itu-itu saja yang seperti terjadi di dalam pemilu presiden dua periode terakhir ini.
Baik, saya terakhir ke Bang Adi Praitno.
Bang, karena hasil survei dari sejumlah lembaga sudah dilempar ke publik, apa yang publik perlu catat dari nama-nama ini paling tidak kalau kita bicara soal 2024?
Karena mungkin juga sudah banyak yang berekspektasi atau sudah mulai melihat-lihat siapa kira-kira yang cukup kuat di 2024.
Apa yang publik perlu catat, perlu ketahui sebetulnya, Pak?
Tentu rekam jejak ya, bahwa mereka saat ini yang muncul dalam survei adalah mereka yang sering tampil dengan segala aktivitas yang mereka lakukan.
Prabowo, Sandiaga Uno, Anies Baswedan, Ganjar, Risma, ada AHY.
Lihatlah track record mereka dari saat ini. Kalau mereka memang cukup meyakinkan dipilih sebagai calon presiden, ya saya kira harus dipilih.
Kalau memang tidak meyakinkan, saya kira ya tidak usah dipilih. Itu saja sebenarnya, Mas Rehat.
Itu basis argumen nasional.
Seringkali orang datang ke TPS itu tidak melulu based on rationality.
Tapi juga persoalan hati karena kedekatan agama, kelihatan merakyat, kelihatan susah, itu beda lagi ceritanya, Pak.
Masyarakat kita kan agak sentimental kalau udah kelihatan kok kayaknya dekat dengan ulama tertentu.
Kayaknya dia ikutan milih. Sekalipun track record kerjanya nggak bagus-bagus amat.
Makanya ini yang saya bilang bahwa pertarungan antara akal dan hati dalam potret pemilih kita saat ini jauh.
Susah untuk dikendalikan mana hati, mana pikiran itu.
Makanya dalam banyak hal saya selalu mengatakan pemilih kita itu hati dan pikirannya sering kali terbelah.
Ini yang agak sulit memilih, apa namanya, melihat pemilih kita itu seperti apa.
Mungkin idealnya adalah mereka yang rasional bisa bekerja, tapi sekali lagi preferensi sosiologis seperti kedekatan kedaerahan, agama itu menjadi suatu hal yang cukup menghambat belakangan ini.
Maka.
Orang selalu melihat harus Jawa non Jawa gitu loh, Mas.
Susah misalnya kita mencari capres itu dari luar Jawa.
Daripada kalah gitu.
Ataupun Islam dan non Islam.
Itu kan artinya pola pikir pemilih kita memang masih sangat segmented.
Terutama yang berbasiskan sosiologis tadi itu.
Itulah kemudian bagaimana politik kita ke depan diuji, apakah rasionalitas atau basis sosiologis yang justru jauh lebih dominan yang dimiliki oleh masyarakat kita.
Ya, itu dilematis ya Bang Adi Praitno.
Di sisi lain secara akal sehat mungkin ya harusnya track record yang jadi pertimbangan utama.
Tapi ada faktor X lainnya yang kemudian bisa jadi justru mendominasi dibanding dengan rasionalitas tadi.
Tapi menarik ya tadi juga Mas Aditya tekankan bahwa kompetisi bisa dimulai harusnya dari sekarang kalau memang serius untuk menuju ke 2024.
Diskusi yang sangat menarik. Terima kasih banyak Mas Adi Prayitno, Mas Aditya Perdana untuk waktunya pada malam hari ini.
Mari kita akan lihat bagaimana dinamika politik sampai dengan 2024 ke depan.
Terima kasih banyak Mas Adi dan juga Mas Aditya.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Newscast.